Jelang Ramadan, petugas gabungan di Situbondo mendapati sejumlah pedagang nakal yang tertangkap basah mengakali timbangannya.
Petugas pun memperingatkan para pedagang tersebut agar segera memperbarui timbangannya agar konsumen tidak dirugikan.
Petugas gabungan yang menggelar sidak di sejumlah pasar tradisional Situbondo ini dikejutkan dengan aksi salah satu pedagang yang terlihat mengakali timbangannya kepada pembeli.
Pedagang ini mengakali timbangannya dengan tidak memberi beban timbangannya berat sebelah atau sisi lainnya dengan beban.
Saat diperiksa, pedagang justru menyalahkan petugas karena pemeriksaan tera ulang merusak alat timbangannya.
Dengan temuan ini, petugas langsung memperingatkan pedagang agar jujur dalam berdagang karena jika tidak akan ditindak secara pidana.
Sedikitnya tiga timbangan pedagang ayam, pedagang sayur dan bahan pokok alami kesalahan antara
0,5 ons. Nggak cocok, tapi cuma ini ceket kayaknya itu, udah kayak gini nih, set langsung. Kalau ini kayak ceket gitu. Sejak dikir, sekarang udah ada kiran, mulai nunggu kiran ini.
Tadi ada yang sedikit berkurang karena memang di situ belum ada pemeliharaan terhadap alat UTTP-nya, yaitu timbangan yang digunakan oleh para pedagang.
Selain sidak timbangan, petugas gabungan Pemda dan kepolisian ini juga memantau kondisi harga sembako di pasar-pasar tradisional.